Akhirnya setelah menempuh jalan panjang, pemerintah dan Freeport Indonesia menemui titik temu.
Kedua pihak bersepakat atas beberapa poin.
Namun menariknya, kedua pihak mengaku masih akan melanjutkan lagi renegosiasi terkait detail poin-poin tersebut.
Padahal detail kesepakatan itulah yang akan menjadi indikator komprehensif.
Atas alotnya renegosiasi dengan korporasi raksasa asal Amerika tersebut.
Benarkah kesepakatan dengan Freeport Indonesia sesungguhnya belum final?
Freeport sepakat, lalu.
Akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir bersama kami di studio pengamat hukum sumber daya alam Ahmad Redi.
Mas Reddy, halo, selamat sore. Terima kasih sudah bergabung.
Ini kalau anak sekarang.
Saya tadi bersama teman-teman ngebahasnya di news desk.
Kita bahasnya kalau kira-kira kayak gini pertanyaan.
Setelah sepakat, so what? Gitu.
Terus apa gitu? What's next juga menjadi pertanyaan.
Dan apakah benar-benar sudah sepakat?
Karena ternyata detailnya nggak ada tuh, Mas Ridi.
Poin besarnya adalah dua hal, Mbak.
Jadi terkait mengenai divestasi dan smelter.
Termasuk dalam konteks misalnya IUPK.
Jadi kalau kemudian tadi di soal apakah kemudian sudah detail nih, menurut saya juga belum jelas.
Terkait mengenai divestasi saham.
Oke, kita divestasi dulu.
Misalnya divestasi saham.
Ributnya luar biasa karena terkait mengenai bagaimana penghitungan nilai saham ini.
Dari mana mereka dapat angka
Pemerintah menyatakan bahwa penghitungannya adalah replacement cost sesuai dengan Permen 2.
Kemudian Freeport mengatakan ada kemudian value market.
Atau pembedaan antara ini sangat beda.
Freeport mengatakan 1,7 miliar US dollar.
Sedangkan pemerintah mengatakan sekitar 600 juta.
Hampir separuhnya ya.
Nah, ini saja tidak selesai sampai detik ini.
Artinya ketika kemarin disepakati mengenai adanya divestasi saham, ini belum final.
Bagaimana cara penghitungan sahamnya, kemudian siapa saja yang berhak.
Kemudian terkait.
Ada duit nggak pemerintah?
Itu juga menjadi soal, Mbak.
Karena memang di kasus sebelumnya Newmont itu kan dikenakan kewajiban divestasi saham juga.
Akhirnya ya dibeli oleh Medco dengan bantuan dengan pembiayaan dari Tiongkok.
Ya kan, melalui BNI, Mandiri dan BRI.
Bayangkan gitu kan, itu saja dari Tiongkok dananya gitu kan.
Itu langsung ke swasta yaitu Medco gitu kan.
Hitungannya itu lebih dari 100 triliun lah.
Artinya uang dari mana, kemudian bagaimana skema pembiayanya.
Padahal kalau kemudian pemerintah.
Ini waras menurut saya adalah.
dua ribu dua puluh satu tanpa membeli saham diversasi pun ini jadi milik bangsa dan negara kita
Oh, jadi begini, kita clearkan lagi.
Jadi 2021 tanpa kesepakatan divestasi pun sudah harus itu di kontrak karya.
benar karena kontak karya itu kan berakhir sampai dua ribu dua puluh satu
Ya kan, 2021 artinya tanpa kemudian harus mengeluarkan banyak duit.
Jadi milik bangsa dan negara kita gitu kan. Oke, kalau itu kan.
Menjadi pertanyaan yang kita kemudian mungkin.
Mas Rio juga melakukan kajian bersama tim.
Padahal toh 2021 harus clear kepada rakyat.
Tidak ada satu sen pun yang harus kita keluarkan. Itu yang.
Yang sekarang jadi masalah adalah bahwa pemerintah ini hanya fokus.
Kepada bagaimana Freeport ini diperpanjang.
ya kan diperpanjang pasca dua ribu dua puluh satu
Gitu kan, ya kan? Padahal ada skema lain, sudahlah kita nggak usah perpanjang misalnya.
Pasca 2021 gitu kan, kemudian dikelola oleh bangsa sendiri gitu kan.
Tugaskan BUMN di bidang pertambangan dengan pembiayaan dari BUMN di bidang pembiayaan.
Menurut saya menjadi pilihan cerdas untuk kemudian memakmurkan rakyat ini.
Freeport itu kan di kontrak karya 91 sudah ada kewajiban divestasi saham.
Sejak 1991 mereka sudah dikenai kewajiban divestasi saham.
Oh, jadi angka 51% harusnya di 2011. Sudah ada, ya kan?
Diatur secara jelas baik melalui pasar modal.
Ataupun direct divestment ke pemerintah atau peserta Indonesia lainnya itu diatur.
Nah, itu saja tidak dilakukan.
Ini kan fakta sejarah. Begitu pula smelter.
Smelter itu sudah lama diatur di kontrak karya.
Detik ini juga ya jangankan mau bangun smelter.
Tempatnya saja itu nggak jelas bangun smelter.
Di smelting Gresik itu kan bukan punya Freeport.
Ya kan memang pemegang saham.
Jadi sangat-sangat, menurut saya sangat-sangat tidak terlihat kemajuan.
Oh, tidak ada kemajuan juga. Terkait.
Hanya mengegongkan saja kemarin itu kan.
Kewajiban investasi bangun smelter sudah ada di kontrak karya.
Bahkan diperteguh oleh Undang-Undang Minerba.
Bahkan sekarang jadi mundur ya kalau kita khusus ke.
Smelter itu jadi hingga 2000.
Padahal sebelumnya kita tahu bersama akan dievaluasi 6 bulan.
Itu artinya melunak. Persis.
Bahkan terkait smelter misalnya.
Kan jelas ada rezim pengaturan di Indonesia yang mengatakan bahwa.
Ada izin ekspor mineral kepada Freeport asalkan ada progres pembangunannya.
Nah, faktanya pemerintah juga tidak konsisten.
Tidak ada pembangunan smelter, tidak ada progresnya, tetap diberikan izin ekspor.
Artinya komitmen konsistensi pemerintah untuk kemudian memastikan good mining practices ini juga terjadi.
Itu nggak ada gitu kan.
Dan kepastian hukum bagi pelaku industri yang sama di sektor ini juga menjadi timpang.
Jadi ya apa yang dilakukan oleh pemerintah saat ini mengulang menurut saya apa yang dilakukan oleh pemerintah Orde Baru pada tahun 19.
Apa yang dilakukan Orde Baru ketika itu?
Mengestabliskan kembali, kemudian memperkokoh pengusahaan Freeport untuk jangka panjang gitu.
Ini kan ada diberikan tiket melalui IUPK 20 tahun ke depan, ya kan?
Masing-masing diperpanjang 10 tahun.
Artinya ya sudah, eksplorasi, eksploitasi Freeport besar-besaran itu akan terjadi masif 20 tahun ke depan.
Dengan tadi kepastian penerimaan negara yang nggak jelas, kewajiban investasi yang nggak jelas.
Padahal investasi tadi saya sampaikan, tanpa mengeluarkan uang satu sen pun 2021 itu milik bangsa dan negara kita.
Nah, itulah itu yang kemudian menurut saya tidak.
Menurut Anda pemerintah pasti tahu terkait hal tersebut?
Ya itu yang kemudian menurut saya juga nggak dilakukan oleh pemerintah.
Ketika pemerintah serius, disiapkan tim transisi misalnya.
Ada opsi yang lain.
Bahwa Freeport ini sebenarnya punya potensi yang luar biasa untuk kemudian dikelola oleh bangsa sendiri gitu kan.
Harusnya ada tim transisi.
Sanggup nggak menurut Anda kita mengelola?
Menurut saya sanggup, sangat sanggup sekali.
Kita saja kemudian investasi yang tadi hampir 1 triliun sok sanggup gitu kan untuk membelinya gitu kan.
masa ya kemudian ketika itu ditinggalkan pas ke dua ribu dua puluh satu gitu kan
2021. Artinya Freeport Indonesia angkat kaki dari Papua.
Persis. Kita punya dua kasus yang kemudian mirip.
Mahakam dan kemudian Inalum.
Di Inalum itu kan ketika konsorsium Jepang tidak diperpanjang.
Kontraknya oleh pemerintah.
Kita dirikan PT Inalum dan kemudian sukses sampai detik ini.
PT Inalum asetnya luar biasa sebagai BUMN.
Kemudian Mahakam, Blok Mahakam.
Ketika Total kemudian kita tidak perpanjang kontraknya, operasinya untuk mengolah minyak di sana.
Kemudian dikelola oleh Pertamina gitu kan, ditugaskan Pertamina.
Ini kan dua kasus bahwa Republik ini sanggup sebenarnya untuk mengelola sumber daya alamnya.
Dan ingat juga Mbak Hera bahwa sumber daya alam ini kan warisan nenek moyang yang kemudian harus disejahterakan untuk anak cucu.
Bayangkan ketika komoditas itu habis.
Ya, manfaat yang diberikan Freeport sampai saat ini juga.
Nggak maksimal menurut saya gitu kan.
3,75%. Susah lagi.
Karena sebelumnya dinyatakan juga belum dibayar ke pemerintah dividen itu.
Artinya bahwa kita ini terlalu kemudian mengalah gitu kan, kemudian takluk.
Jadi saya memprotes.
Takut menurut Anda?
Saya memprotes misalnya bahwa pemerintah mengatakan oh, Freeport takluk gitu.
Mas Rey, coba kita luruskan sama-sama persepsi kita.
Karena mungkin saja di luar sana.
Dan itu menjadi indikator nasionalisnya pemerintah saat ini. Benar demikian atau salah menurut Anda?
Ya, menurut saya dalam konteks yang kontrak sudah mau habis itu sudah tidak nasionalisme lagi.
Kecuali 20 tahun yang lalu ketika kemudian masih panjang kontrak ini.
Ini kan sudah mau habis 2021, artinya 3-4 tahun lagi habis tanpa membayar satu sen pun.
Ini kan jadi milik bangsa sendiri.
Artinya buat apa membeli sesuatu yang jadi milik kita sendiri gitu kan.
Konyol dong kalau gitu.
ya karena memang dua ribu dua puluh satu
Ya kan, ketika kemudian itu dilanjutkan oleh pemerintah.
Menugaskan konsorsium BUMN misalnya.
Dan di bidang perbankan dan tambang.
Menurut saya itu lebih.
Lebih rasional untuk bicara pasal 33 ayat 3 Undang-Undang Dasar.
Tapi kalau bicara mengenai 2019 dekat lagi untuk pemilu gitu kan.
Butuh akrobasi akrobasi kebijakan yang kemudian untuk mengamankan sana sini.
Itu perkara lain.
Tapi dalam konteks negara hukum.
Dalam konteks pasal 33 ayat 3 bahwa sumber daya harus dikuasai.
Dan untuk sebesar-besar kemakmuran.
Menurut saya itu ya.
Harga mati bahwa ex wilayah Freeport itu dikuasai oleh negara.
Dan lebih penting adalah, Mbak.
Pemberian IUPK kepada Freeport itu menyalahi Undang-Undang Minerba.
Karena untuk jadi IUPK.
Itu melalui proses WPN yang harus disetujui oleh DPR.
Izinnya harus ditawarkan ke BUMN.
Ketika BUMN tidak mau, kemudian baru ke swasta.
Nah, ini kan enggak.
Langsung pemerintah Menteri SDM ngasih IUPK ke Freeport.
Harusnya ada prosedur.
Harus ada prosedur.
DPR, kemudian BUMN dan.
Kita bergeser untuk penerimaan negara.
Ada pajak di sana.
Bisa Anda komentar terkait rilis yang disampaikan oleh dua menteri kita bersama dengan Freeport?
Kalau pajak kan jelas.
Ada PNBP di Undang-Undang 4 tahun 2009 bahwa ketika dia IUPK.
Tapi dalam konteks PPH badan gitu kan.
Kalau dia jadi IUPK,
Maka suka tidak suka, mau tidak mau PPh badannya itu harus dihukumi secara reguler.
Memang sekarang kontrak karya itu.
Iya, jadi nggak ada sama sekali. Yang baru nggak ada berarti? Nggak ada sama sekali. Berarti tidak bertambah dong?
Ya kan Bu Sri Mulyani mengatakan skemanya ada pasal 169 huruf C Undang-Undang Minerba.
Bahwa ketika terjadi renegosiasi kontrak, maka harus
Ada penerimaan negara yang menguntungkan gitu kan.
Tapi kan itu bicara mengenai adanya renegosiasi kontrak karya.
Ini kan enggak makhluk.
Baru ini bernama IUPK, bukan KK lagi gitu kan.
Jadi skemanya bukan skema kontrak karya lagi.
Tapi IUPK. Ketika dia di IUPK.
Maka ya tunduk pada rezim.
Perpajakan pada umumnya.
Tunduk pada rezim undang-undang minerba.
Jadi tidak ada menurut saya terobosan hukum.
Yang bisa diambil kecuali royalti.
Royalti kan di PP PNBP SDM.
Itu 3,75%.
Yang paling rasional menurut saya adalah.
Menaikkan royalti, ya kan? Misalnya 15% gitu kan.
Freeport beralasan kami sudah memberikan.
Kontribusi bagi bangsa negara ini.
PPH badan dan lain-lain lah.
Jangankan Freeport, semua perusahaan tambang di Republik ini.
semua perusahaan yang berdiri di republik ini harus bayar
PPh badan gitu kan. Tapi karena ini sumber daya alam.
Maka harus ada nilai manfaat dengan royalti gitu kan.
Karena dia akan habis.
Karena dia akan harus merusak lingkungan.
Karena dia akan kemudian.
Terkait dengan kepentingan sosial dan lain-lain.
Jadi apa yang kemudian dilakukan oleh
Pemerintah dan Freeport menurut saya.
Bukan sesuatu yang bombastis.
Ini membuat negara malah buntung.
Oh, jadi menurut Anda buntung malah?
Buntung, ya kan apa?
Coba divestasi 51% uang dari mana?
Pembangunan smelter jauh sebelum kemudian.
Pemerintah ini ada, Pak SBY.
Bahkan di kontrak karya sudah ada kewajiban smelter gitu kan.
Bahkan pemerintah ini.
Justru membuat sejarah baru, yaitu.
Meneruskan operasi Freeport sama seperti Orde Baru.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu sama pemerintah orde baru
tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh memberikan freeport kontrak
Tahun. Jadi.
Membuat sejarah baru.
Kemudian mengekor kebijakan Orde Baru.
Yang kemudian memperpanjang suatu operasi.
tambang yang mengeksploitasi sumber daya alam indonesia
Jadi ini sejarah baru bagi Republik.
Bahwa pemerintah saat ini itu.
Penguasaan Freeport untuk kemudian.
Sumber daya alam Indonesia.
Menyayat hati saya sebenarnya kalimat terakhir. Saya pun begitu.
Tapi Mas Reddy.
Pemerintah punya tim.
Renegosiasi yang diketuai.
Oleh Menteri SDM.
Pak Ignatius Jonan, dan Anda.
Salah satu yang sangat kencang mengkritisi.
Adakah Anda dihubungi oleh SDM atau pemerintah? Atau
Dulu saya sering ikut terlibat lah.
Membahas kemudian bagaimana.
Proses penyusunan regulasi di bidang.
Minerba, kemudian bagaimana kemudian dalam konteks.
Renegosiasi dulu lah sebelum kemudian saya.
Untuk menjadi akademisi pengamat sumber daya alam.
Nah, saat-saat ini menurut saya.
Enggak lah, karena memang kita dalam posisi bahwa ya.
Pemerintah sebagai bagian dari.
Badan hukum publik harus kemudian ada masyarakat.
Untuk kemudian mengingatkan lah. Nah, fungsi kami.
Ini kan fungsi.
Checks and balances untuk mengingatkan pemerintah.
Yang dilakukan oleh Freeport itu pemerintah.
Ya tadi bisa saja.
Kemudian membuat bangsa dan negara ini malah
Rugi gitu kan. Dan ya berbagai.
Upaya untuk meluruskan pemerintah kami lakukan.
Kami gugat ke Mahkamah Agung, kami
Kemudian menyoal di berbagai.
Hasil kajian ya kan, melalui riset-riset dan.
Dan ya apa yang kami
Lakukannya dalam konteks memastikan bahwa sumber.
Daya alam itu harus sebesar-besar untuk.
Kemakmuran rakyat. Sama seperti apa yang
Cita-citakan pemerintah. Tapi ya.
Bukan anti nilai, bebas nilai, tidak tertekan.
Sebelum kita menutup dialog kita sore hari.
Ini bahwa Freeport itu merupakan.
Seperti gadis tuh seksi banget. Kalau kue.
Itu enak banget, manis banget semua.
Mau dekat dan dengan.
tadi anda menyebutkan tidak ada yang baru kita bukan yang untung
Tapi buntung. Ke depan akan seperti apa?
Sih Freeport di Indonesia proyeksi Anda?
Ya, cadangan di Freeport kan.
Masih panjang. Artinya untuk dua
Sepuluh tahun ke depan masih ada cadangan itu.
Artinya memang kalau itu bayangan saya.
Membayangkan ketika itu di
Potensi sumber daya, potensi nasional kita.
BUMN yang kemudian mengelola itu.
Luar biasa kemanfaatan bagi Papua dan
Indonesia. Ya kan ada.
Penerimaan negara di sana, ada rekrutmen.
Tenaga kerja besar-besaran yang kemudian.
Memastikan bahwa kepentingan nasional ada di sana.
Nah, yang ini yang saat ini.
Menurut saya tidak terlihat dari Freeport.
Jadi kemanfaatan Freeport di Papua.
Itu menurut saya sangat rendah sekali.
Ya kan, sangat rendah sekali. Bayangan.
Kalau itu kemudian dikelola oleh segenap potensi.
Negara ini melalui BUMN.
Justru menurut saya itu lebih memakmurkan rakyat Indonesia.
Dan value added pasti lebih banyak. Terima kasih.
Mas Ahmad Redi, pengamat hukum.
Sumber Daya Alam telah bersama kami di CNN Indonesia Business.
di cnn indonesia business